Saudara, kloter 47 menjadi kloter pertama dari jemaah gelombang kedua.
Yang diberangkatkan ke Tanah Suci dari embarkasi Surabaya pada Jumat dini hari.
Dalam pemberangkatan gelombang kedua ini,
Jemaah calon haji sudah mengenakan baju ihram sejak dari asrama haji.
Jemaah calon haji kloter asal Lumajang ini.
Saudara sudah mengenakan baju ihram sejak dari asrama haji.
Hal ini dikarenakan jemaah calon haji langsung menuju ke Mekah.
Baju ihram dipakai sejak awal untuk memudahkan jemaah.
Agar tidak perlu ganti baju setibanya di Mekah.
Pasalnya, jemaah gelombang kedua akan langsung melaksanakan
Ibadah umroh wajib saat tiba di Tanah Suci.
Kegiatan kita setelah turun dari pesawat nanti.
Langsung kita berniat mikot dari Yalamlam.
Untuk setelahnya kita laksanakan tawaf dan sa'i dan tahalul.
Untuk umroh pertama kali. Ini untuk umroh pertama kali Pak ya? Ya. Oh, berarti ini nanti.